terima kasih sudah nonton
Halo? Botol kecap gak lucu tau gak? Gue gak suka. Botol kecap. Botol kecap jangan.
Sembunyi, gue gak suka. Ah, nyebelin banget sih.
Lo mau ngerjain gue jangan kayak gini.
Gue gak suka. Lo keluar gak sekarang atau enggak gue gak bakal mau ngomong lagi sama lo.
Buka! Gue di dalam botol kecap!
Lo yakin dia gak apa-apa di dalam?
Aduh, kan gak ada berita.
Katanya anak meninggal cuma gara-gara dikunci di gudang kan?
Ya paling mentok-mentok paling dia digerayangin tikus, kalau nggak kecoa.
Terus ntar kalau gue ketahuan nyuri kunci sama Pak Togar gimana?
Gak bakal, udah tenang aja, aman.
Tolong. Ayo. Botol kecap gue gak suka.
Bro, gue heran deh. Makin lama makin ke sini, Aldino sama Rifki ada aja kelakuannya.
Tiap hari selalu bikin masalah.
Pusing gak sih ngeliatnya?
Apalagi bokapnya sampai
Nyamperin kayak tadi. Duh.

Aja Nadif. Kita datang ke sini.
Gak bakal ngapa-ngapain lo kok.
Kedatangan kita di sini itu cuma mau.
Ngasih tugas buat lo. Lo sportif kan? Ngakuin kekalahan.
Terus ale semua ini mau apa?
Gue kasih tahu sesuatu sama lo.
Besok bakalan ada hal yang mengejutkan di sekolahan.
Apa pun yang terjadi.
Lo harus mempermalukan Rifki di depan umum.
Karena kalau yang ngelakuin itu orang terdekat.
Ini semua itu.
Hukuman atas kekalahan lo.
Ya, secara ini nguntungin lo gak sih?
Ya secara kan lo kan udah dibuang nih sebagai sahabat sama Rifki.
Karena ulah satu cewek doang.
Otomatis ya tawaran ini menarik dong buat lo.
Mana nih yang katanya sportif dan ngakuin kesalahannya?
Kenapa lo gak ngelakuin perjanjian kita kemarin?
Ale dengar ya.
Beta punya aturan dalam hidup ini.
Apa pun yang terjadi sama beta dan beta punya sahabat.
Bukan berarti beta dengan semudahnya mengkhianati.
Beta punya sahabat itu sendiri.
Eh, lo telat gak sih ngambil peran menjadi sahabat yang baik?
Wih, Bang Jago.
Lo pernah denger gak?
Istilah kalau laki-laki itu yang dipegang omongannya.
Apa? Sebenarnya karena kejadian kemarin loh itu.
Ale semua catat ya.
Beta ini tidak akan masuk dalam jebakan kalian semua.
Apalagi rencana liciknya teman kalian itu.
Eh, lu pada nggak inget?
Lu pada nih lagi ada di wilayah IPS.
Gak bisa santai ya?
Awas aja tuh anak.
Ya, lain kali kita kasih pelajaran lah ya.
Pengen gue jitak palanya.
Dia mati.
Kamu tahu Michelle di mana?
Saya kurang tahu.
Tadi udah saya coba telepon.
Tapi nomornya nggak aktif.
Gak biasanya Michelle telat begini.
Emang aslinya aja kali.
Atau cabut kali?
Jaga ya mulut lo.
Michelle tuh gak kayak gitu anaknya.
Kalian jangan ribut.
Siapa tahu dia di toilet.
Saya juga bantu cari Michelle ya, Bu.
Gak usah, Rara aja.
Semoga aja si Rara gak kepikiran nyari ke gudang.
Gue gak liat, Ra.
Kalau gitu gue.
Ih, udah dicari ke satu sekolahan.
Tetep gak ada.
Kok ada di
Sorry, tadi gue nemu di sini baru aja mau gue cek.
Bukannya ada di kelas.
Sekarang lagi jam pelajaran.
Itu dia masalahnya.
Dia gak masuk kelas.
Gue udah teleponin tapi gak diangkat, nomornya gak aktif.
Ini juga disuruh Bu Dia buat cariin dia.
Udah, gue bantu cari aja.
Yaudah kita mencar ya.
Nanti kalau udah ketemu kabarin gue.
Gue ke sana deh.
Ke sana ya.
Gue salah apa sih?
Jahat banget dia sama gue.
Mana sih caranya?
Dia ke mana sih tiba-tiba?
Ngilang gitu aja.
Teleponin juga gak bisa.
Bego banget sih.